Papa udah bikin Elsa kecewa, Pa.
Elsa jadi ngerasa.
Elsa ngerasa kalau kamu itu gak sayang sama dia.
Ma, kita nggak bisa terus-terusan.
Hidup seperti ini, Ma.
Kita harus meluruskan.
Dia bilang pada saat sampel itu dibawa.
Lembaga heksagonal menolaknya.
Karena sang pemilik darah tidak diikut sertakan.
Sekarang tolong jawab dengan jujur.
Aldebaran ngetes siapa saat itu?
Apa itu ngetes antara saya dengan Rena?
Anda dari tadi bicara panjang lebar.
anda tidak bisa berpikir pikir
Saya mau balik nanya ke Anda.
Apa buktinya, Pak?
Kalau saya yang mengambil darah Anda.
Saya dibebaskan dari kantor polisi.
Karena tuduhan Anda tidak terbukti.
Tidak perlu berbohong.
Karena saya.
Memangnya Anda sudah tanya secara detail ke petugas labnya?
Kalau Pak Al mau periksa tes DNA atas nama siapa.
Jangan asal bicara.
Kalau semuanya belum valid.
jangan asal bicara
saya masih banyak kerjaan
Saya masih banyak kerjaan.
Ada yang mereka sembunyikan selama ini.
Rencananya berhasil.
Pura-pura sakit itu.
Rena yang kasih ide ke saya.
Bukan ide saya.
Kamu jangan kayak papa yang tukang bohong ya.
Jangan lagi kayak gitu ya, Nak.
Papa gak pernah bohong, Ma.
Perlu aku sebutin satu-satu?
Memang saya yang menyerang dia dan.
Mengambil sampel darahnya.
Untuk tes DNA antara Reina dan.
Dan Pak Nino juga nggak ada.
Bukti. Semoga saja.
Pak Nino tidak mencari tahu.
Lebih lanjut, Pak, soal ini. Oke, Ren.
Iya Pak, saya sudah lapor polisi.
Dan mencari ke beberapa.
Rumah sakit, Pak. Tapi.
Belum ditemukan pasien yang bernama.
Kamu cari terus ya. Baik, Pak.
Ke mana lagi Sumarno?
Ini gak ada PDPDKT-an.
Gue juga tadi tanya hal yang lain.
Astaga, Raf, lo ini bercanda.
Mulu loh. Enggak.
Pasti lo pengen tahu seberapa berat.
Tuh kan, terusin deh, terusin.
Kali ini gue serius.
So, ada apa dengan Elsa?
Sejujurnya gue ngerasa gue tuh.
Pernah loh ketemu sama Elsa.
Cuma gue lupa gue ketemu di mana.
Dan belakangan ini.
Lo jauh-jauh nanya Ricky.
Padahal gue kenal loh sama Elsa.
Lo juga kenal sama Elsa?
Ricky kan yang deket sama Elsa.
Ya gue gak terlalu kenal deket sama Elsa.
Cuman gue kenal deket sama kakaknya.
Dia udah gue anggap sebagai adik gue sendiri.
Boleh banget sih.
Gue mau dong ketemu sama kakaknya.
Soalnya gue buru-buru abis ini ada acara nih.
Kalau lo kosong, kita ketemu yuk.
Ya udah deh, kalau gitu see you besok ya.
Olivia penasaran banget sama si Elsa.
Katanya lo lagi deket sama cewek ya?
Lo kenal udah lama?
Kenal di mana, Ki?
Lo tau gak dia tinggal di mana?
Gue jadi penasaran.
Ada urusan apa dia sama Elsa?
Apa Elsa kenal juga sama dia?
gue ke kota telfon rafael udah udah
Halo, Rick.
Ada yang bisa mengalihkan dunia lo dari Elsa.
beetje maken pemberianmu

Iya, gue percaya kok. Lo santai aja. Gue janji, gue gak bakal bilang ke Olive.
Sabar, sabar, sabar. Bentar. Ini gue masih cari nih. Nah, ini dia.
Udah gue kirim tuh, lo cek. Sekalian, lo pantengin sampai malam, biar lo mimpin Olive.
Lembaga tes DNA heksagonal, ada yang bisa kami bantu?
Begini Mbak, hari ini ada salah satu petugas Anda memberitahukan sebuah informasi kepada seorang tamu bernama Bapak El Nino Prasetya.
Kalau saya pernah membawa sampel darah dan ditolak oleh lembaga heksagonal.
Saya mohon hal-hal seperti ini tolong lebih dijaga lagi ya.
Ini kan privasi.
Jadi tolong jangan diberitahukan kepada sembarangan orang. Paham?
Maaf sekali, Pak, kami akan menegur staf kami.
Ini peringatan terakhir dari saya untuk lembaga heksagonal ya. Jangan sampai terjadi hal seperti ini lagi.
Dan apabila ada Bapak El Nino Prasetya datang kembali dan menanyakan sesuatu tentang saya, mohon tidak beritahukan satupun informasi kepada dia.
Baik, Pak, sekali lagi kami minta maaf ya.
Terima kasih banyak ya.
Semoga ini gak jadi masalah buat ke depannya.
Gue bener-bener gak tahu mau ke mana sekarang.
Mau pulang ke rumah, tapi suasana di rumah kayak neraka.
Angkat lagi.
Kenal Olivia nggak?
Soalnya dia nanyain lo ke gue.
Sampai tanya alamat rumah lo.
Sorry tadi tabrakannya.
Sorry, saya nggak sengaja ya.
Kita ketemu di mana ya?
Dia siapa sih?
Kok penasaran banget sama gue?
Siapa tahu dia ada account.
Jadi gue bisa tahu dia siapa.
Jangan-jangan korban yang tanpa identitas itu.
Gue harus ke rumah sakit sejahtera sekarang.
Orang hilang atau kecelakaan.
TKP nya di.
Gak jauh dari mes karyawan dong.
Ya, selamat sore, Bu.
Ada yang bisa kami bantu?
Pasien ini dirawat di sini.
Benar, Bu. Pengumuman itu.
Dibuat sama polisi.
Apa ibu keluarganya?
Saya keluarganya, gimana kondisinya sekarang?
Pasien dirawat di ruang ICU.
Terakhir ini masih koma, Bu.
Kalau sampai pengumuman itu nyebar.
Dan Aldebaran sama Mbak Andin tahu Sumarno di sini.
Mereka pasti akan membiayai.
Perawatan Sumarno sampai sembuh dan nyuruh dia bersaksi.
Gini aja, kira-kira bisa nggak ya kalau misalkan pasiennya itu.
Dipindahin ke rumah sakit yang.
Lebih dekat sama rumahnya.
Lebih baik sekarang Ibu lihat pasiennya dulu.
Apa benar itu keluarga Ibu?
Nanti Ibu bisa bicarakan dengan dokter.
Untuk memungkinkan atau tidaknya pasien itu dipindahkan.
Kalau memungkinkan, Ibu bisa isi formulirnya.

udah pasti ko mas
Keluarga saya.
Dan saya mau pemindahan secepatnya.
Sekarang kita ke ruang ICU.
Biar kita lihat dulu.
Bu, sebentar ya.
Saya mau ngantar ibu ini ke ruang ICU dulu.
Aduh, kenapa mual begini sih?
Mas, saya ke toilet sebentar ya.
Mas tunggu dulu di sini ya.
Oh, baik Bu, silakan Bu.
Aduh, saya jadi mules juga nih.
Saya mau mengunjungi pasien laki-laki.
Tanpa identitas di ruang ICU.
Saya menduga kalau.
Orang itu adalah pegawai di kantor saya.
Yang hilang dari kemarin.
Pasien yang ada di pengumuman berita itu ya, Pak?
Betul, betul. Istrinya juga sedang mencari.
Dan menunggunya untuk pulang.
Boleh, Pak, tunggu sebentar.
Tolong antar bapak ini ke ruangan ICU.
Mau lihat pasien yang tanpa identitas.
Baik, mari saya antar, Pak.
Lewat sebelah sini, Pak.
Mana itu mas?
Maaf Bu, tadi saya ke toilet juga.
Mari silakan, Bu.
Yang itu pasiennya, Pak.
Iya betul, Sus, ini saya kenal.
Terus tadi saya baca beritanya.
Betul, Pak, karena ada benturan keras di kepalanya.
Saya permisi ya, Pak.
Maaf Pak, Bapak keluarga dari pasien.
Yang mau memindahkan pasien ke rumah sakit lain?
Pindah ke rumah sakit lain?
Dihubungi seperti itu, makanya saya ke sini.
Mari Bu, sebelah sini, Bu.
Oh iya Bu, ada apa Bu?
Kayaknya saya mau cek di rumah sakit yang lain deh.
Soalnya saya dapat info.
Ada di rumah sakit yang lain soalnya.
Iya, terima kasih ya.
Memangnya tadi ada yang ngomong sama dokter?
Untuk dipindahkan ke rumah sakit lain?
Bahwa ada keluarga pasien yang meminta.
Agar pasien ini dipindahkan ke rumah sakit lain.

bahwa ada admin yang ngasih tau saya
Siapa ya yang mau pindahin Sumarno?
Sepertinya tidak jadi.
Ya dok, katanya dia mau mengecek.
Ke rumah sakit lain, terus pergi, dok.
Oh yaudah, nggak apa-apa.
Keluarga tadi laki-laki apa perempuan ya?

Saya kurang tahu, Pak.
Rambutnya segini sih, Pak?
Ya, tingginya kurang lebih sebapak.

Terus orangnya pergi ke mana sekarang?
Pergi ke arah sana, Pak.
Dok, sebentar ya. Nanti saya kembali.
aduh lama empat lagi liftnya
aduh lama empat lagi liftnya

Aduh, lama banget.

Udah nggak ada.
Berarti udah turun dong.
Buat nikah lagi.
Buat kenang-kenangan lah.
Kamu tuh gak cinta banget sama aku, Mas.
Malah kamu pura-pura.
Kan beda sama yang sekarang.
Kamu udah cinta.
Jadi kita foto lagi ya.
Ya bedanya apa?
Ini kan udah foto.
Udah foto nikahan.
Lagian ekspresi saya juga gak bakal berubah.
Ya bedanya apa?
Yang mau anak kamu loh. Nih.
Kamu inget gak?
Kita udah pernah foto juga.
Yang foto keluarga sama mama sama Rena.
Udah pakai itu aja ya.
Yaudah, tapi setidaknya kita harus foto maternity shot.
Foto pas aku lagi hamil belum ada.
Ya udah terserah deh ya.
Makasih, Papa.
Jadi kan anak kamu udah bisa ngeliat, Mas.
Ini foto aku masih di dalam perut mama.
Gak usah, nanti kamu capek.
Apa sih? Enggak.
Udah istirahat di rumah.
Kan cuma ke rumah sakit sebentar doang, habis itu balik lagi kan aku mau ikut.
Aku siap-siap dulu.
Oh iya, saya harus kabarin istrinya Sumarno.
Saya udah janji.
Kalau gitu saya pamit ya, Bu.
Boleh saya minta nomor Bapak?
Jadi saya bisa tanya-tanya soal suami saya ke Bapak.
Soalnya saya khawatir banget, Pak.
Itu ya Pak nomor saya.
Pak, kalau ketemu suami saya, tolong kabarin saya ya, Pak.
Baik, Bu, insya Allah.
Makasih ya, Pak.
Saya permisi. Assalamualaikum.
Kenapa gue bisa keduluan Randy?
Kalau setelah ini Sumarno datang terus bersaksi di depan polisi gimana?
Pak ngaku apa lagi sih, Pak?
Kan aku udah bilang bukan aku orang.
Tolong mengakulah kamu yang membunuh Roy.
Kasian mama mendekam di penjara gara-gara perbuatan kamu.
Please, tolong serahkan diri kamu.
Kasian papa, kasian mama.
Bismillah, semoga masakanku enak.
Aku gak bisa membohongi diriku.
Aku benar-benar ngerasa sepi.
Sepi gak ada istriku di sini.
Sampai kapan aku harus makan sendiri kayak gini?
Ada apa, Bu?
Boleh pakai jatah nelponnya?
Ini penting sekali, Bu.
Baik, Bu, sebentar ya.
Tega kamu, Pa.
Apa yang Papa lakuin hari ini sama Elsa?
Papa udah bikin Elsa.
Kecewa, Pa.
Elsa jadi ngerasa.
Elsa ngerasa kalau kamu itu gak sayang sama dia.
Ma, justru karena papa sayang sama Elsa, Ma.
Ma, kita nggak bisa terus-terusan hidup seperti ini, Ma.
Kita harus meluruskan ini semua.
Gak bisa begini terus, Ma.
Kamu dan Elsa harus menyelesaikan ini.
Harus meluruskan ini, Ma.
Semua harus kebuka, Ma.
Ini semua karena papa sayang sama kalian.
Tapi bukan dengan ini caranya, Pak.
Bukan dengan kayak begini.
Kamu justru membuat Elsa jadi menderita.
Satu hal yang perlu kamu tahu.
Aku ikhlas ngejalanin semua ini.
Yang aku gak ikhlas.
Kalau ngelihat Elsa jadi napi, Pak.
Satu orang pun yang peduli sama gue. Papa aja.
Bahkan suami gue sendiri.
Hidup gue hancur. Papa Nino gak ada yang
Harus keluar dari sini. Nggak bisa gue terus-terusan di sini.
Tapi kalau gue keluar nanti gue ketemu Al, Mbak Andin sama Randy.
Nanti mereka makin curiga. Gue lewat tangga bawah aja.
Aduh, sakit, sakit perutku sakit.
Harus keluar dari sini. Nggak bisa gue terus terusan di sini.
Tapi kalau gue keluar nanti.
Gue ketemu Al, Mbak Andin sama Randy.
Nanti mereka makin.
Curiga. Gue lewat tangga bawah aja.
hai di mereka makin curiga

Kok gak ada sih?
Aduh, di mobil lagi ketinggalan.
Aduh, gimana ini?
Sebelumnya, Pak Aldebaran juga pernah ditolak, Pak.
Kalau boleh tahu kenapa?
Karena Pak Aldebaran pernah membawa sampel darah.
Tanpa membawa orang yang bersangkutan untuk melakukan tes DNA.
Mereka bilang Pak Al pernah bawa sampel darah untuk dites.
Itu untuk DNA parental.
Dia bilang pada saat sampel itu dibawa.
Lembaga Heksagonal menolaknya.
Karena sang pemilik darah tidak diikut sertakan.
Apa buktinya, Pak?
Kalau saya mengambil darah Anda.
Saya dibebaskan dari kantor polisi.
Karena tuduhan Anda tidak terbukti.
Kalau memang Aldebaran pernah melakukan itu.
Aldebaran pernah meragukan kalau Rena.
Belum tentu anaknya Roy.
Dan dia terpaksa ngelakuin itu karena dia nggak berani minta langsung.

Aku lagi pusing ini.
Aduh, gak diangkat lagi.
Aku lagi kesakitan kayak gini.
Kamu kok tega banget sih?
Sayang, aku kesakitan ini, sayang.
Aku lagi ada di rumah sakit.
Sejahtera di tangga daruratnya.
Tolongin aku, kamu datang ke sini ya.
Ya.
Gue ngapain di tangga darurat rumah sakit sejahtera?
Ntar gue jawab.
Udah denger belum ya?
Apa-apaan sih ini?
Ngirim apa coba?
Tiba-tiba langsung di delete.